Gerhana matahari hibrida merupakan gerhana matahari yang tampak dari sebagian wilayah bumi sebagai gerhana matahari total.
Tetapi di sebagian wilayah lain tampak sebagai gerhana matahari cincin.
Gerhana matahari yang melewati wilayah Indonesia merupakan gerhana matahari total dan gerhana matahari sebagian.
Berdasarkan siaran pers dari laman resmi Badan Riset dan Inovasi Nasional,
Lintasan gerhana matahari total akan melewati wilayah lautan seperti Laut Timor dan Laut Banda.
Daratan Timor Leste, dan beberapa daerah di Papua Barat.
Sedangkan daerah lainnya akan mengalami gerhana sebagian.
Dosen astronomi Universitas Muhammadiyah Surabaya, Andi Siti Mariam mengatakan,
Beberapa daerah di Pulau Jawa seperti Jakarta dan Surabaya juga akan mengalami fenomena ini.
Dalam sebuah tempat di bumi itu ada yang mengalami gerhana matahari cincin.
Dan kemudian ada juga yang mengalami gerhana matahari total.
Gerhana matahari hybrid ini.
Ini totalitas gerhananya.
Jadi yang mengalami gerhana matahari total dan cincin itu.
Itu melintas mulai dari Samudra Hindia.
Kemudian melewati pulau-pulau di bagian timur Nusa Tenggara.
Kemudian ke Maluku, Papua, kemudian sampai ke Lautan Pasifik gitu.
Jadi yang di situ jalur totalnya, Mbak.
Jadi yang mengalami gerhana matahari total itu di daerah yang sempit itu.
Kemudian yang selain daerah itu mengalami gerhana matahari sebagian.
Dan itu hampir dialami oleh seluruh daerah di Indonesia.
Mulai dari Sumatera sampai Papua, semuanya mengalami. Ya. Iya.
Jakarta, Surabaya, Jawa mengalami gerhana matahari sebagian.
Staf pengajar Departemen Ilmu Kesehatan Mata Fakultas Kedokteran UNAIR Surabaya,
Menyarankan agar tidak melihat gerhana matahari secara langsung tanpa menggunakan filter khusus.
Yang matahari yang biasa kan terang sekali ya.
Jadi kita ngelihat sedikit aja kan pasti udah kayak sakit gitu ya.
Jadi saking apa namanya itu brightness-nya dia terlalu intensitas cahaya yang terlalu tinggi.
Sinarnya terlalu kuat.
Itu kita sedikit lihat aja kita sudah nggak kuat.
Tetapi pada proses gerhana ini,
Seolah-olah karena dia ketutupan.
Jadi dia intensitasnya seolah-olah dia turun.
Padahal semuanya radiasinya sama gitu.
Radiasinya malah apa namanya bisa juga lebih besar gitu.
Sauli mengingatkan meski cahaya meredup ketika terjadi gerhana matahari,
Tingkat kecerahan dan paparan sinarnya tetap sama, bisa menyakiti mata.
Bahkan dampaknya bisa pada sakit kepala, mual, hingga perubahan bentuk objek penglihatan.
Surabaya, Jawa Timur.